Tarif tol jembatan Surabaya Madura akhirnya digratiskan oleh Presiden Joko Widodo.
Partai oposisi menilai kebijakan ini merupakan bentuk pamer kekuasaan Jokowi.
Sementara partai pengusung mengimbau pihak lawan agar tidak mempolitisasi.
Serta mengecap tindak tanduk Jokowi sebagai bagian dari pencitraan menjelang Pilpres 2019.
Presiden Joko Widodo resmi membebaskan tarif jembatan tol Suramadu pada Sabtu 27 Oktober.
Pembebasan ini berlaku untuk semua jenis kendaraan.
Jokowi membantah pembebasan tarif ini bermuatan politik.
Dan berhubungan dengan pemilihan presiden dan wakil presiden 2019 mendatang. Sampaikan 2015 itu sudah digratiskan sepeda motor. 2016 sudah dipotong 50%, tapi belum ada dampak. Ya kalau kita mau urusan politik ya nanti saya gratiskan bulan Maret atau April saja tahun depan. Itu loh, jangan apa-apa.
Dengan politik lah, ini urusan ekonomi, ini urusan investasi, ini urusan kesejahteraan, ini urusan rasa keadilan. Ya, cukup. Sementara itu Partai Gerindra menilai kebijakan tersebut merupakan bentuk pamer kekuasaan Jokowi.
Dikutip detik.com, Ketua DPP Gerindra Sodik Mujahid menilai kebijakan itu diambil Jokowi.
Untuk menaikkan popularitasnya yang makin menurun.
Sodik pun ragu dengan pernyataan Jokowi bahwa pembebasan tarif ini tak terkait dengan Pilpres.
Kendati demikian, Sodik optimis.
Kebijakan-kebijakan yang dikeluarkan Jokowi pada tahun politik ini tak akan mempengaruhi suara rakyat.
Mengingat masyarakat Indonesia saat ini sudah semakin cerdas.
Sementara itu partai koalisi pendukung pun angkat bicara.
Ketua Umum P3 Romahur Muzi menilai Jokowi kini serba salah.
Karena segala kebijakannya kerap dikaitkan dengan momentum Pilpres mendatang.
Romi mengimbau masyarakat dan pihak lawan agar tidak mempolitisasi.
Serta mengecap tindak tanduk Jokowi sebagai bagian dari pencitraan menjelang Pilpres.
Keputusan Jokowi membebaskan tarif tol Suramadu murni.
Untuk kemajuan warga Madura yang dinilai masih stagnan.
Sekarang mau berbuat baik apa pun kepada rakyat, itu dianggap pencitraan.
Jadi sekarang yang mau melakukan pencitraan itu adalah mereka atau kita.
Karena kalau kita hari ini berbuat baik kepada rakyat dianggap pencitraan.
Maka di mana fungsi negara menghadirkan kesejahteraan?
Jadi saya kira kita harus melakukan kampanye mendidik.
Bahwa hal-hal yang baik untuk rakyat, janganlah kemudian itu selalu dinilai sebagai bahagian dari pencitraan.